Balikin gak keranjang gue?
Lepasin gak?
Mau balikin dulu.
Lo tuh apaan sih lo?
Mel, awas itu udah miring.
Biarin aja biar sekalian.
Nah, itu dia.
Mobil impian lo udah datang.
Mau beli usus goreng nggak?
Satu rasa original ya.
Lo nggak malu jualan sambil kuliah?
Kan dagangan gue halal, kenapa gue harus malu?
Anak-anak di sini tuh pada hedon semua.
Lo gak minder kalau ntar lo dikucilin terus lo gak punya sobat buat nongkrong gitu?
Gue seneng kok bisa kenal terus deket sama lo.
Gue juga seneng kok temenan sama lo.
Soalnya lo tuh orangnya beda.
Bakso Jaim.
Kayak nggak tahu siapa mereka.
Gue emang gak tahu.
Lo gak pernah ngecek Instagram?
Gue jarang banget main Instagram.
Udah gue kasih tahu.
Yang pake baju merah tadi to.
Followersnya tuh banyak.
Makanya di endorse endorse terus.
Yang dua cewek tadi, sahabat baiknya.
Anak-anak kampus namain mereka Trio Micin.
Mereka sering bertiga kali.
Gue jualan dulu ya.
Yaudah, gue tinggal ya.
Gue doain laris ya jualannya.
Atau ada yang pengen lo komplain?
Gak ada yang kurang.
Kirimin aku uang sekarang dong.
Buat beli mobil.
Tapi yang ini beda, Pa.
Sumpah ini keren banget nih mobilnya.
Kalau nggak beli nyesel, Pa.
Kan aku udah bilang ini limited edition.
Di dunia ini cuma ada beberapa, Pa.
Di Indonesia itu jarang banget yang make.
Percaya deh sama aku.
Aku kirimin rekeningnya ke papa ya.
Biar Papa bisa transfer.
Ntar bokap gue yang transfer.
Turun.

Aku
Mel, tunggu Mel.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue gak mau ya ada masalah sama lo bertiga.
Jadi mending kembaliin.
Keranjang apa ya?
Keranjang yang tadi lo ambil di depan lift.
Itu dagangan gue, sini kembaliin.
Mana gue tau.
Balikin gak keranjang gue?
Lepasin gak?
Awas, itu udah miring.
Biarin aja, biar sekalian.
Momen ketika lo pengen nusuk sate.
Tapi sate udah terlalu mainstream.
Jadi kayak gini guys.
Ini kan mobil barunya si Pangeran.
Lo udah cek IG-nya si Mel hari ini?
Penting banget gue liat IG ya.
Penting banget lah, nih lu cek nih.
Mobil baru gue.
Sadis banget nih perempuan.
Sekarang jadi hancur kayak gini.
Lihat postingan Mel tadi.
Gue harus cari tahu pelakunya siapa.
Sampai jadi tontonan banyak orang kayak gitu.
Kalau punya masalah selesain baik-baik kan bisa.
Gue tahu cewek ini.
Gue gak tahu namanya siapa.
Tapi gue pernah ketemu sama dia.
Gue yakin dia masih di sekitar sini.
Cari dia sampai ketemu.